Sebuah video amatir merekam penemuan mayat Sunadi, warga Desa Galih, Kecamatan Pasrepan.
Yang hanyut di Sungai Winongan, tepatnya di Desa Lebak, Kecamatan Winongan, Kabupaten Pasuruan pada Selasa petang.
Mayat korban pertama kali ditemukan oleh warga dalam kondisi mengambang terbawa arus.
Warga kemudian melaporkan temuan itu ke polisi dan Basarnas untuk dievakuasi.
Selanjutnya mayat korban dibawa ke RSUD Grati untuk diotopsi.
Diberitakan sebelumnya bahwa korban hilang terseret banjir saat mencari pakan burung.
Korban terpeleset dan terbawa arus sungai yang deras pada Kamis sore lalu.
Mayat tersebut dapat ditemukan di aliran sungai Dusun Ketonggo, Kecamatan Winongan.
Jadi untuk saat ini korban atau jenazah digeser ke Rumah Sakit Grati untuk

Akibat diguyur hujan deras, tebing setinggi 10 meter.
Di Kabupaten Blitar, Jawa Timur longsor dan menimpa musola.
Material longsor membuat dinding ruang imam dan tembok hancur hingga tidak bisa digunakan.
Selasa pagi, warga bersama TNI dan kepolisian bergotong royong mengevakuasi material longsor.
Kapolsek Wlingi AKP Mulyanto mengatakan, longsor diduga akibat guyuran hujan lebat pada Senin.
Jelang maghrib, tebing yang berjarak 1 meter dari musola longsor dan menghancurkan satu-satunya tempat ibadah warga Dusun Genjong.
Hujan deras yang mengguyur kawasan Gunung Semeru mengakibatkan banjir lahar terjadi pada Selasa sore.
Banjir lahar menerjang daerah aliran Sungai Curah Kobokan di Kabupaten Lumajang, Jawa Timur.
Daerah lain yang ikut diterjang banjir lahar dingin di antaranya Sungai Lengkong dan Sungai Leprak yang berhulu di Gunung Semeru.
BPBD Lumajang mengimbau warga yang berada di bantaran sungai untuk meningkatkan kewaspadaan.
Kita sudah turunkan relawan dan anggota TRC.
Untuk memberikan informasi di setiap rumah yang ada di bantaran sungai, di 4 das itu dan penambang.
Kalau sudah mendung dan muncul rintik hujan, BPBD harapkan segera minggir dulu.
Selain itu, para penambang pasir dan batu juga diminta menghentikan penambangan jika terjadi banjir lahar Gunung Semeru karena membahayakan keselamatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.